Bisa jelasin semuanya. Kamu mau jelasin apa lagi sih, Andre? Jelas-jelas aku lihat sendiri dan aku dengar sendiri kalau kamu bilang apa? Takut kehilangan Dewi kan? Ya aku takut.
Nyanyi gelang si patu gelang sambil bebersih.
Aduh, Indi, empati dikit dong.
Semua lagi cemas.
Dewi bukan pingsan, tapi ketiduran.
Makanya kita jadi bantalan.
Jadi Dewi di rumah sakit ini juga?
Ya Allah, Akang cepetan, Kang.
Ibu memang punya penyakit sesak napas, Dok.
Kadang-kadang sering kambuh.
Tadi dia dengar kabar buruk, makanya langsung pingsan.
Tolong ini.
Ibu saya ya, Dok.
Ya, sebentar ya.
Ibu baru pingsan, Kang.
Siapa yang mau ganggu?
Bisa nggak akan diem aja?
Akang mending keluar deh.
Mai, tapi ini penting, Mai.
Lihat ibu, ibu tuh baru pingsan.
Pasiennya udah sadar.
Dewi udah sadar.
Kamu nggak ikut loncat kayak Andre, Sat?
Kan Dewi udah sadar.
Gimana keadaan Dewi, Tante?
Kebanyakan menghirup asap.
Jadi dia langsung kelojotan pingsan.
Namanya juga anak manja.
Tante buktinya tiap hari menghirup asap dapur.
Sampai sekarang sehat walafiat tuh.
Jangan bercanda dong, Lat.
Memang tadi dia pingsan.
Tapi sekarang udah sadar.
Andre baru aja masuk.
lihat lihat keadaan dewi bentar tante
Tante.
Kamunya udah sadar.
Aku takut kamu itu kenapa-napa.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Beneran Mami nggak apa-apa?
Masih ada yang sakit nggak? Andre.
Kamu cepat susul Mbak Lila.
Kamu baru sadar.
Kamu cepat susul Mbak Lila.
Nanti dia tambah marah sama kamu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Kamu mau jelasin apa lagi sih, Ndre?
Jelas-jelas aku lihat sendiri dan aku dengar sendiri.
Kalau kamu bilang apa?
Takut kehilangan Dewi.
Ya, aku takut kehilangan dia.
Ya karena aku khawatir sama dia.
Udah nggak ada apa-apa lagi.
Dewi itu sangat mirip dengan Sita.
Udah cuma itu aja.
Terus kamu pikir penjelasan kamu itu bagus?
Itu gak adil buat aku, Andre.
Iya, aku tahu itu nggak adil buat kamu.
Tapi apa yang aku bilang waktu itu.
Kalau aku membuka hati aku untuk kamu.
Mungkin aku yang terlalu egois sama kamu.
Aku yang gak pernah mau ngalah sama kamu.
Dan telah ku berikan seluruh.
Orang-orang di warung itu.
Dewi dibawa ke sini.
Mudah-mudahan nggak terjadi sesuatu yang membahayakan.
Makan sama dia.
Kalau sampai ada apa-apa dengan Dewi.
Aku gak akan pernah bisa memaafkan diriku sendiri.
Kamu gak tahu rasanya jadi aku.
Ya ampun, Sat.
Kamu jangan mikir kayak gitu.
Yang penting kan aku udah selamat.
Justru aku yang harus minta maaf sama kamu.
Gara-gara kecerobohan aku.
Warung kita jadi hancur.
Tapi jangan khawatir ya, Sat.
Nanti semuanya aku ganti.
Wi, kamu kok ngomongnya gitu sih?
Kamu baru aja sadar.
Kok ngomongnya udah mau nyicil.
Kamu gak usah pikirin soal itu.
Aku nggak bakal mikir aneh-aneh.
Yang penting sekarang ini kamu cepat sembuh.
Aku udah egois banget.
Padahal aku dari dulu juga udah tahu.
Siapa sebetulnya yang ada di hati kamu?
Tapi aku nggak akan nyerah, Wi.
Dan suatu saat nanti.
Aku pasti akan bisa menggantikan orang itu.
Jadi aku gak angkat telepon dari kamu.
Mama yang megang, bukan aku.
Udah gak apa-apa.
Lupain aja ya.
Tadi itu aku pengen cerita sesuatu sama kamu.
Jadi aku sempat dengar Papa Jimmy itu ditelepon ngomel-ngomel sama orang.
Tapi aku nggak tahu siapa.
Terus ngebahas soal kebakaran, terus juga nyebut-nyebut nama Dewi gitu.
Makanya aku penasaran.
Omongin.
Apa sih kira-kira ya?
Pak Jimmy ngomong masalah kebakaran.
Apa Pak Jimmy tahu peristiwa kebakaran itu?
pada saat itu
Ngapain, Pa? Kamu ngapain?
Terus dia sempat terjebak gitu.
Tapi udah nggak apa-apa sih.
Papa sendiri ngapain?
Papa sih mau tengok temen.
Dirawat di sini juga.
Papa ke toilet dulu ya.
Toiletnya di sana.
Jangan-jangan Pak Jimmy.